Masih bersama saya Aditya Panji di cnnindonesia.com dan masih bersama dua narasumber, ada Nadiem.
Karim dan ada Nirwono Yoga. Kita akan lanjutkan bincang-bincang kita dengan dua narasumber saya.
Ini sekarang saya ingin bertanya soal pro kontranya Gojek nih, Mas. Gojek diterima oleh konsumen.
Tapi ternyata banyak juga orang-orang yang menolak Gojek. Dalam arti memusuhi, bisa jadi.
Memusuhi begitu ya. Nah, kalau dari Gojek sendiri bagaimana melihat fenomena ini? Gitu. Apakah merayu
Mereka untuk ikut bergabung bersama Gojek atau bagaimana? Sudah pasti yang suka dilaporkan media.
Itu orang yang beberapa pangkalan tertentu yang menolak presence Gojek, yang nggak pernah.
Dilaporin tuh setelah akhirnya sosialisasi mereka ngerti konsep kita, misi sosial kita.
Akhirnya mereka bergabung. Itu yang nggak pernah diceritain gitu. Jadi lama-lama semua.
Itu yang tolak penolakan penolakan Gojek ya nggak make sense karena harus nggak ada ruginya untuk.
Bergabung, peningkatan jadi lebih tinggi, standar lebih tinggi, benefitnya luar biasa dari sisi
Asuransi dan lain-lain. Ada motorcycle financing, kita baru launching biar standar keamanan motornya.
Tinggi. Nah, dari situlah kita muncul suatu tren bahwa walaupun awalnya resistensi pasti.
Terjadi, lama kelamaan mereka akan bergabung karena itu adalah progres yang membenefit.
Banyak sekali orang gitu. Jadinya kita ada tim spesial yang langsung turun ke lapangan kalau.
Ada isu seperti itu untuk mensosialisasi dengan mereka. Oke, untuk Tapi kalau ada kekerasan atau
Apa pun itu masalah kriminal. Kalau kriminal dua, kalau kekerasan, driver kita dapat kekerasan atau
Driver kita dilarang masuk suatu lingkungan, yaitu jalan umum, dua-duanya itu melanggar hukum. Kalau itu kita langsung bekerja.
Sama dengan polisi, kita laporkan kalau ada isu-isu seperti itu. Itu kita tidak ada toleransi sama.
Sekali. Tapi di satu sisi Gojek juga didukung ya. Saya beberapa kali ngelihat ada kios atau
Warung gitu yang mereka pasang banner di sini apa warung Gojek gitu. Artinya mereka mensupport Gojek. Betul.
Itu sebenarnya bukan kami, itu mereka yang berkumpul sendiri, komunitas driver Gojek yang emang udah mangkal di situ.
Mereka ingin menunjukkan kepada kota Jakarta betapa membantunya Gojek. Kita bangga jadi Gojek.
Gitu, makanya mereka minta dari perusahaan, tolong dong kita dibikinin banner gitu aja, kita kasih.
Itu kemauan mereka sendiri. Luar biasa sih. Ya, ini menurut saya ini yang harusnya dipertegas oleh Pemprov DKI. Pemprov DKI ini jangan.
Jangan ragu-ragu ya posisinya, karena di sini kan sudah mulai timbul.
Keresahan masyarakat ya kan, dengan adanya menyatakan kawasan bebas Gojek, terus kemudian.
Isu-isu pengendara Gojek sendiri.
Ini untuk mempertegas.
Kalau memang Gojek.
Dianggap sebagai salah satu.
Bagian dari sistem.
Feeder terintegrasi dengan angkutan umum.
Dia harus dimasukkan ke dalam sistem.
Ini juga memberikan kepastian terhadap.
Dinas Perhubungan umpamanya, bagaimana merangkul lah ya.
Gojek ini sebagai bagian dari
Ketegasan-ketegasan ini perlu karena ini.
Jangan lupa tren ke depan ini.
Mau tidak mau masyarakat pasti akan.
Beralih gitu kan. Nah, kalau ini
Tidak ada ketegasan, pemerintah.
Sering terlambat terhadap mengantisipasi perubahan-perubahan.
Ini. Nah, kalau ini yang tidak segera.
Diantisipasi yang dirugikan pada akhirnya adalah masyarakat.
Juga. Berarti dalam arti.
Ride sharing ini adalah masa depan.
Dari bagian dari masa depan.
Transportasi umum begitu ya.
Kalau Nadiem sendiri mendukung.
Sorry, saya waktu itu pernah.
Mewawancari Pak Rudiantara, Menkominfo.
Dia bilang, dia menilai bahwa.
Perlu diatur gitu. Entah.
Nanti modelnya bagaimana, apakah digabungkan.
Dengan e-commerce atau bagaimana kalau dari Nadiem sendiri?
Apakah mendukung ride sharing ini?
Untuk dibuatkan regulasi.
Khusus atau bagaimana?
Oh tentu, apa pun ketentuan pemerintah.
Dari sisi regulasi itu akan kita.
Bantu. Karena ujung-ujungnya.
Kejelasan hukum itu sangat penting bagi
100% seperti yang dijelaskan sama
Software, customer kami adalah ojek.
Dan konsumen ya. Tapi kalau mau
Menaruh payung hukum.
Terhadap ojek-ojek di Jakarta, kami dengan
Senang hati akan menjembatani itu antara.
Pemerintah dan para ojek-ojek. Mulai dengan
Yang lain, karena yang
Paling kenal ojek ya kita. Kita.
Ini contoh paling mudah umpamanya kalau.
Memang selama ini kan perdebatannya.
Bahwa Gojek itu dianggap sebagai
Perusahaan transportasi sehingga.
Itu dianggap sama teman-teman dari apa?
Mempunyai badan hukum gitu. Nah, itu kan.
hal yang sebenarnya bisa diselesaikan dengan cara
Umpamanya tadi komunitas.
Ngojek yang di Gojek tadi.
Membentuk paguyuban koperasi selesai.
Itu kan di mana koperasi tadi yang membantu.
Terhadap aplikasi gitu kan, selesai.
Sebenarnya kalau yang dipersoalkan.
Lebih kepada struktur.
Badan hukumnya tadi. Oke. Berarti.
Tapi dari sisi Gojek sendiri.
Sekarang ini adalah software company.
Di kemudian hari perlu.
Diubah, Pak. Gojek ini.
Menjadi perusahaan transportasi.
Jangan, menurut saya setuju, jangan.
Lebih baik jangan. Karena
Di sini yang membedakan nanti bahwa.
Ini Gojek ada dua hal maksudnya ya.
Gojek sebagai nanti.
Kepada kota-kota di Indonesia.
Dalam hal mengatasi kemacetan lalu lintas.
Dengan si pengojek. Nah, kan beda nih pengemudi.
Pengemudi Gojek ini sebagai
Person orangnya tadi kan, ini aplikasi. Nah,
Biarkan kalau memang tadi mau berkembang.
tadi sla mau dituntut sebagai bahan lintas ya kan
Badan hukum, ya biarkan pengemudi Gojeknya.
Tadi membentuk paguyuban.
Atau komunitas tadi atau.
Koperasi silahkan, tapi.
Gojek sebagai aplikasi harus tetap.
Mainnya di sana. Tetap jadi software company.
Iya, Kita tidak akan pernah berubah.
Kita nggak akan mau pernah berkompetisi.
Sebagai perusahaan armada kita tidak punya.
Armada satupun. Kita mau membantu.
Orang yang ingin memberikan suatu
Layanan yang lebih baik. Itu aja.
Oke. Tapi ada satu kasus di
Mexico City. Mereka sekarang sedang
Aturan untuk mengatur.
Ride sharing ini gitu. Nah, mereka
Mungkin akan membiarkan perusahaan-perusahaan.
Dan lain-lainnya mungkin kalau misalnya.
Di sana ada Gojek gitu ya. Mereka akan tetap.
Dibiarkan menjadi software company, tapi
Berapa sekian persen dari pendapatannya.
Dana transportasi begitulah Pak. Ya.
Itu menarik itu sebenarnya.
Keuntungan sebuah perusahaan.
Yang berkecimpung hubungannya dengan transportasi.
Harus memberikan semacam.
Dalam tanda petik sebenarnya.
Biaya transportasi tadi untuk
Tapi harus jelas ya fokusnya ya. Jadi.
Biaya tadi digunakan untuk
Pengembangan transportasi massal.
Karena bagaimanapun juga pada akhirnya.
Kota yang berkelanjutan.
Harus mengembangkan transportasi massalnya kan.
Jadi jangan sampai salah sasaran.
Sebenarnya itu yang harusnya di.
Kalau menurut saya sih.
Kalau dengan Gojek ya, kenapa alasan kenapa.
Gojek itu juga didukung pemerintah.
Gara-gara kami menghasilkan pajak.
Untuk pemerintah yang tadinya di sektor yang
Nggak pernah ada pajak. Jadi kami yang
Pajak untuk pemerintah.
Dari sektor ini.
Tapi menurut saya itu no problem.
Sama sekali. Harapan saya adalah.
Tapi jangan langsung driver kita.
Yang dipajak dulu.
Ini berjalan dulu ya.
Biar kita menjalin.
Kesejahteraan mereka dulu gitu.
Kita aja yang pajak.
Nggak apa-apa, kita yang bayar pajak. Ya, jangan drivernya dulu. Jadi jangan.
Jangan dibebankan dulu nih biar.
Kita bayar pada pemerintah.
Tapi nanti dulu masalah nanti kita yang bantu.
Mereka untuk masuk ke dalam industri.
Formal. Formal. Kita yang akan bantu itu.
Kasih nafas, Kasih nafas dulu. Mungkin harapan saya.
Betul, baru aja makmur.
Langsung mau pajak.